Keluarga penumpang dan keluarga awak pesawat Lion Air JT610 PKLQP berkumpul di posko Rumah Sakit Polri, Jakarta, Jumat siang.
Para keluarga korban meminta pada pihak Lion Air untuk menuntaskan pencarian korban Lion Air.
Tuntutan tersebut diajukan setelah para keluarga korban melakukan perbincangan di dalam gedung promoter Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Jumat siang.
Menurut keluarga korban, mereka diundang tim DVI untuk hadir dan mendengarkan pernyataan dari DVI Polri yang telah mengakhiri proses identifikasi korban dan telah mengerjakan secara optimal.
Sekarang fokus untuk supaya maskapai penerbangan yang bertanggung jawab dalam hal ini memfokuskan pada pencarian.
Artinya pencarian.
Dilakukan lagi. Dilakukan lagi.
Sampai tuntas, karena kan kalau menurut
Forensik itu kan gigi, tulang, rambut itu kan masih bisa bertahan lama kan.
Masalahnya bahannya udah nggak ada. Dari Basarnas udah nggak kirim lagi bahan dan DVI udah kehabisan bahan forensik.
Selagi ada bahan-bahan yang dikirimkan untuk dilakukan identifikasi, pasti mereka.